Kita beralih ke informasi lainnya.
Jelang Hari Pahlawan, pedagang busana pejuang di kawasan Pulau Wonokromo, Surabaya kebanjiran rejeki.
Omset mereka naik hampir 300%.
Baju Bung Tomo masih paling banyak diburu pembeli di samping busana berbagai profesi.
Seperti polisi dan tentara.
Pedagang busana Juang kebanjiran order saat menjelang peringatan Hari Pahlawan 10 November mendatang.
Salah satunya di kawasan Pulau Wonokromo, Surabaya.
Lapak pedagang diserbu pembeli mulai dari pakaian pahlawan Bung Tomo hingga kostum profesi.
Para pedagang mematok harga mulai Rp150.000 hingga Rp250.000 untuk busana pejuang, tergantung dari banyaknya aksesoris pada busana ini.
Namun paling banyak diminati pembeli adalah busana perjuangan ala Bung Tomo sebagai pahlawan asal kota Surabaya.
Sebagian besar para pembeli busana ini adalah para orang tua yang mempunyai anak yang masih duduk di bangku sekolah SD dan SMP.
Cari baju buat anak sekolah, Hari Pahlawan.
Oh, Hari Pahlawan. Ini nyari apa baju yang model apa, Bu?
Baju udah buang.
Memang setiap tahun menjelang Hari Pahlawan ini memang beli untuk kostum pahlawan ini.
Sementara para pedagang mengaku.
hari pahlawan mencari pahlawan untuk busana
Menjadi ladang rezeki tersendiri.
Bahkan omset para pedagang busana Juang pada tahun ini meningkat drastis hingga mencapai 300%.
Sangat peningkatan drastis sekali.
Sampai berapa persen peningkatannya, Pak?
Wah, biasa sampai 300%.
Peringatan Hari Pahlawan sangat spesial bagi warga Surabaya.
Tanggal 10 November merupakan sejarah penting bagi warga Surabaya.
Pasalnya, banyak pahlawan yang gugur melawan penjajah.
Dalam merebut kemerdekaan Indonesia.
Wahyu Pratama, Surabaya.